Jenis emas dari luar negeri ini juga tak lepas dari banyaknya warga Kangean yang bekerja sebagai pekerja migran.
Bahan bakar ditungku saat masak jenang jaket, jadi tidak ada yang terbuang.
Terkait dengan proses pemilihan gubernur di Jakarta.
Perubahan kemungkinan akan terjadi.